Anda masih di Good Morning, Daniar. Awalnya saya agak nggak percaya kalau demam Asian Games yang seperti yang disarankan Presiden Jokowi itu bisa terasa.
Karena ada Piala Dunia, ada Pilkada serentak, kayaknya kok Asian Games-nya nggak kelihatan ya.
Tapi lama-lama beberapa minggu menjelang Asian Games digelar, kita sudah melihat di mana-mana suasana Asian Games.
Bahkan tidak hanya infrastrukturnya, tidak hanya gambar-gambarnya, masyarakatnya pun, masyarakatnya udah apa namanya, suasananya demamnya Asian Games banget ya kan.
Nah, ini untuk menyambut pesta olahraga se-Asia Asian Games, mural bertema Asian Games 2018 mulai menghiasi Jakarta.
Gitu dong, muralnya tuh jangan tulisan-tulisan identitas sekolah di mana gitu ya, Bud.
Atau geng, nama geng motor gitu bisa.
Biasanya itu justru jadi vandalisme, dikejar tuh ya sama petugas.
Tapi kalau yang kali ini nih, mulai dari petugas penanganan prasarana dan sarana umum atau lebih dikenal sebagai tim Oranye.
Hingga sejumlah pemuda semuanya berlomba menghias sudut ibu kota dengan karya street art.
yang penuh dengan karya street art yang menarik dan menarik

Untuk lebih meramaikan Asian Games 2018 mendatang, hiasan-hiasan bertema Asian Games mulai memenuhi jalanan kota Jakarta.
Salah satunya dikerjakan oleh para petugas PPSU, tepatnya di tembok-tembok sepanjang lapangan tembak.
Sejumlah petugas PPSU diberi waktu satu minggu oleh Lurah Kelurahan Gelora untuk menghias tembok yang panjangnya.
Kurang lebih 200 meter itu.
Para petugas PPSU pun mengatakan bahwa mereka sebelumnya tidak pernah dilatih untuk melukis dan belajar melaksanakan tugas ini secara otodidak.
Ya, ini arahan langsung dari Bu Lurah untuk mural dalam penyambutan Asian Games.
Kita ditargetkan dalam waktu seminggu, tapi alhamdulillah dengan 2 hari kita udah terlaksana setengahnya.
Sebenarnya ditugaskan 5 orang dari tim Clue, tapi teman-teman yang sudah melaksanakan tugas selesai, teman-teman bisa ngebantu kemari gitu, Mbak.
Para pasukan oranye pembuat mural ini pun menjadi viral di media sosial dan menuai banyak apresiasi dari warganet.
Warganet juga mengomentari penugasan tim PPSU untuk mengerjakan karya mural ini.
Gubernur Anies Baswedan pun angkat bicara terkait komentar warganet.
Anies mengaku dirinya tidak pernah menginstruksikan para pasukan oranye untuk membuat mural Asian Games.
Tak hanya pasukan oranye, mural juga dikerjakan oleh sejumlah pemuda.
Salah satunya di Jalan Layang TB.
Simatupang. Sejumlah pemuda yang tergabung dalam Karang Taruna Kelurahan Tanjung Barat berinisiasi membuat lukisan mural di sepanjang tembok flyover ini.
Aksi melukis mural ini dilakukan sejak 4 hari lalu, mulai pukul 10 malam hingga 3 dini hari.
Ada sekitar 30 orang yang terlibat untuk melukis bendera negara peserta dan simbol cabang olahraga yang dilombakan.
Kalau untuk pelatihan khusus tidak ada, kita hanya otodidak.
Dan kebetulan dari teman-teman Karang.
Taruna dan Pemuda Tanjung Barat ada yang mempunyai kreasi seperti teman saya yang bisa mendesain gambar.
Jadi kita tuangkan aspirasi teman-teman semua ke dalam lukisan yang sekarang kita buat ini.
Perhelatan Asian Games 2018 yang tinggal menghitung hari tentu menjadi semangat bagi warga, khususnya DKI Jakarta.
Untuk terus menghias dan mempercantik wajah ibu kota.